Simulasi vaksinasi COVID-19 digelar di Puskesmas Tanah Sereal Bogor, Jawa Barat pada Rabu.
Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto menyatakan simulasi ini menjadi sorotan dunia.
Karena Indonesia termasuk yang pertama kali melakukannya.
Terawan menambahkan perwakilan Badan Kesehatan Dunia WHO turut memantau kegiatan ini.
Dan dari WHO juga ikut memantau supaya originalitas kita di dalam melakukan simulasi itu sesuai fakta.
Apa yang mau kita lakukan?
Dan itu menjadi sorotan dunia karena apa yang kita lakukan adalah faktanya seperti kita menyiapkan diri.
Dan terus-menerus berlatih supaya nanti kalaupun vaksin itu ada, sudah ada, ya kita tinggal melaksanakan.
Supaya tidak kagok, istilahnya dalam bahasa Jawa tidak kagok.
Simulasi digelar untuk mempersiapkan SOP dan tata cara pelaksanaan vaksinasi.
Dua skema distribusi vaksin telah direncanakan.
Yang pertama adalah vaksin program subsidi gratis dari pemerintah yang ditujukan bagi tenaga kesehatan.
Pelayan publik hingga peserta BPJS.
Jumlah penerima diperkirakan 32 juta orang.
Yang kedua adalah vaksin mandiri bagi masyarakat yang membeli dengan biaya sendiri.
Kelompok penerimanya adalah masyarakat umum dan pelaku ekonomi yang diperkirakan berjumlah 75 juta orang.
Pemerintah masih berkomunikasi dengan WHO untuk menentukan jenis vaksin mana yang nantinya akan digunakan di Indonesia.
Beberapa vaksin yang direncanakan adalah vaksin asal Tiongkok Sinovac,
Dan vaksin buatan dalam negeri, vaksin merah putih.
Sementara itu, Deputi Fundamental Research Eijkman Institute,
Yang turut dalam pengembangan vaksin merah putih menyatakan.
Ilmu pengetahuan dalam pembuatan vaksin tidak bisa dibatasi oleh
Yang mumpuni. Sebenarnya sains itu atau

Nggak ada sebenarnya itu apa.
Batas-batas tadi negara ini kan bicara mengenai batas itu.
Yang penting adalah kita punya 6 platform.
Enam platform ini sampai sekarang kita sudah tahu ada dua yang bisa dipakai segera.
Vaksin merah putih ditargetkan akan mulai
Produksi pada Desember 2000.
Tim Liputan CNN Indonesia.